Selamat malam, kembali kami hadirkan perkembangan informasi arus mudik dalam Gomudik CNN Indonesia.
Dan untuk mengetahui bagaimana situasi terkini di jalur mudik lintas pantai utara Jawa,
Sudah ada rekan kami Dini Apriliana di Tol Pejagan Brebes.
Dan juga ada Dimas Adityo yang memantau arus balik di Tol Cipalis.
Saya akan sapa dulu Dini di Pejagan.
Dini, apa yang bisa Anda sampaikan dari arus balik di sana?
Nampaknya di belakang Anda kondisi masih sangat lancar ya, Dini.
Berarti tidak ada volume arus balik yang cukup besar malam hari ini.
Selamat malam Budi, betul sekali memang saat ini saya sedang berada di exit tol Pejagan.
Dan kondisi arus balik menuju Jakarta ini sangat
Sangat lancar dan sehingga bagi para pengendara ataupun masyarakat yang ingin melewati exit tol Pejagan menuju ke Jakarta.
Ini terpantau sangat kondusif.
Dan tadi saya sempat meminta data di posko exit tol Pejagan.
Bahwa pihaknya kemarin, tepatnya pada pukul 06 hingga pukul 21.00 waktu Indonesia Barat.
Ini mencatat sebanyak 9.000 kendaraan yang sudah masuk ke tol Pejagan untuk menuju ke Jakarta.
Sementara pada hari ini pukul 06 hingga pukul 18.00 waktu Indonesia Barat.
Sudah tercatat 6.000 kendaraan yang masuk untuk menuju ke Jakarta.
Dan angka tersebut tidak menutup kemungkinan akan terus meningkat.
Mengingat hari ini merupakan arus balik, puncak arus balik.
Yang besoknya juga para karyawan swasta dan juga negeri sudah mulai beraktivitas.
Dan saat ini juga saya sudah bersama dengan Kepala Posko Pejagan.
Dengan Bapak Alvino. Selamat malam, Bapak Alvino.
Selamat malam, Mbak.
Bagaimana antisipasi petugas penjagaan ini untuk
Agar tidak terjadi penumpukan atau kepadatan arus balik lalu lintas yang menuju ke Jakarta, Pak, pada malam ini?
Belajar dari pengalaman arus mudik kemarin, Mbak.
Jadi kita dari pihak kepolisian telah melaksanakan rekayasa lalu lintas.
Saya sebagai perpanjangan dari pihak kepolisian yang mengawaki pos penjagaan pada.
Pada operasi Rahmania 2016 ini.
Melaksanakan buka tutup jalan.
Kita biasanya kemarin kita buka semua.
Yang baik yang menuju selatan.
Maupun yang keluar exit tol.
Semua jalannya kita buka lebar.
Tapi sekarang kita lakukan penutupan untuk ke arah selatannya.
Ke arah selatan itu berarti seperti
Slawi, Bumiayu, Purwokerto, Cilacap. Yang
Jadi yang keluar dari exit tol Pejagan.
Mengarah pada jalan tersebut sekarang.
Jadi kita alihkan semuanya ke arah.
Jalan Utara atau Jalan Pantura.
Melalui jalan arteri.
Lalu kemudian diprediksikan kapan untuk besok?
Mengingat hari ini puncak arus balik.
Kemudian adakah peningkatan volume?
Dari kemarin hingga saat ini?
Sementara untuk saat ini.
2 hari ini, dua.
Untuk peningkatan arus tentunya ada.
Cuman masih terpantau ramai dan lancar.
Dan lancar, tidak ada kendala.
Tidak seperti mungkin pada arus mudik kemarin.
Terima kasih, Pak.
Ya Budi, demikian laporan kami dari
Tol pengamanan kembali ke studio, Budi.
Langsung dari Pejagan Brebes.
Selanjutnya saya akan ke Cipali.
Dimas, bagaimana arus balik saat ini?
Nampaknya juga masih cukup lancar.
Apakah arus balik atau puncak arus balik sudah lewat?
Atau memang belum terjadi dari analisa Anda?
Ya Budi, seperti juga yang dilaporkan rekan Dini.
Di ruas tol Cipali, Cikopo Palimanan pada malam hari ini.
Juga seperti Anda lihat sendiri di layar.
Arus lalu lintas yang menuju ke Jakarta.
Masih tergolong ramai lancar.
Tadi saya mencoba menghitung.
Kira-kira hanya sekitar 50 sampai 60 kendaraan saja.
Yang melintas dalam waktu setiap menitnya.
Kondisi ini tidak jauh berbeda.
Dengan sepanjang siang hingga petang hari tadi.
Tadi saya sempat berbicara dengan sejumlah petugas.
Yang ada di Tol Cipali memang.
Dari siang hingga petang hari ini.
Arus lalu lintas yang melalui Tol Cipali
Begitu dibanding dengan hari sebelumnya.
Atau hari Sabtu kemarin.
Tetapi memang arus balik ini.
Memang tidak bisa diprediksi karena.
Bisa saja para pemudik mengambil waktu malam hari.
Nanti malam bisa saja akan meningkat lagi.
Melonjak lagi begitu, Budi?
Karena sebagian besar warga.
Mungkin besok sudah akan masuk kembali bekerja di Jakarta.
Sebagai gambaran, Budi, pada hari ini.
PT Lintas Marga Sedaya mencatat.
Sejak pagi hari tadi.
Pukul 6 hingga pukul 2 siang hari tadi.
Tercatat 22.300 kendaraan.
Yang melintasi gerbang tol Palimanan.
Menuju ke Jakarta.
Angka ini tidak terlalu banyak berbeda dengan yang kemarin.
Kemarin juga tercatat jumlah yang sama pada rentang waktu yang sama.
Kemarin sendiri pada Sabtu pagi hingga Minggu pagi tadi.
Terhitung sudah ada 61.080 kendaraan.
Yang melewati gerbang tol Palimanan menuju Jakarta.
Puncak arus mudik, seperti yang Anda tanyakan tadi,
Melalui tol Cipali memang diperkirakan pada hari Sabtu.
Dan kemarin dan minggu ini.
Diprediksi sekitar 60.000 hingga 65.000 kendaraan.
Yang akan melintas di Tol Cipali.
Terima kasih sekali lagi Dimas Adityo yang melaporkan langsung dari Tol Cipali.
Sebelumnya ada Dini Apriliana yang melaporkan dari Pejagan Brebes.
Terima kasih rekan-rekan.
Sekian dulu informasi terkini Gomudik 2016 CNN Indonesia.
Update informasi seputar arus mudik dan arus balik tahun ini.
Kami hadirkan kembali dalam Gomudik CNN Indonesia.

sampai jumpa di video selanjutnya
Gomudik di Play Store.